Udah kelihatan dari muka lu.
Kagak mau jujur ah.
Ntar kalau gue jujur, lu marah lagi.
Kamu kelas berapa?
Kalau saya kelas 1 SMP.
Kalau dia kelas 5 SD.
Kenapa buset, Bang?
Ya jelas buset lah.
Lu kan masih kecil.
Belajar yang bener.
Jangan pacar pacaran dulu.
Siapa yang pacaran, Bang?
Tapi cuma bapak yang besuk.
Oh, beres, Pak.
Nanti sore ibu antar ya.
Bapak berangkat dulu.
Tolong langsung antar ke kampus ya.
Udah tahu, Pak.
Bisa membaca jalan pikiran saya.
Kan tadi bapak yang ngasih tahu.
Saya nggak jadi kagum deh.
Pas saya telepon, tadi kayak orang kesakitan.
Tadi saya lagi dicariin kutu sama Cimot.
Cimot matiin kutu di kepala sayanya keras banget, Pak.
Nggak jadi diantar ke kampus.
Obati dulu kepalanya.
Setahu saya kalau kutuan.
Olesi aja minyak kelapa.
Kayak buat goreng ikan.
Nanti kalau udah sembuh baru ngojek lagi.
Jangan sampai orang lain yang jadi penumpang kamu.
Assalamualaikum, Mbak.
Ke rumah Haji Sodik.
Terus ini sama uangnya nih.
Abis nganterin paket.
Tolong anterin ini ke Bang Udin ya.
Yang bener, Teh.
Babe.
Ngapa gue ditinggal?
Iya, sebentar, Be.
Mau ngambil kuncinya dulu.
Bang, udah habis ya?
Itu dia, belum. Kamu mau? Mau. Kacang hijau, ketan hitam, apa campur? Kacang hijau, ketan hitam, apa campur? Kacang hijau. Kacang hijau, Bang, atuh. Abang udah denger. Makan di sini apa dibungkus? Makan di sini apa dibungkus? Bungkus. Dibungkus kan?
Udah kelihatan dari muka lu.
Emang muka saya kenapa?
Gak mau jujur ah.
Lu marah lagi.
Kamu kelas berapa?
Kalau saya kelas 1 SMP.
Kalau dia kelas 5 SD.
Kenapa buset, Bang?
Ya jelas buset lah.
Lu kan masih kecil.
Belajar yang bener.
Jangan pacar pacaran dulu.
Siapa yang pacaran, Bang?
Awas, besok kalau abang lihat kalian jalan berdua lagi.
Siapa yang pacaran? Ini adik saya.
Lu udah ketemu Tisna?
Udah tadi pagi.
Masih gatel kagak kepalanya?
Lu nggak tahu, Purno?
Enggak, Purnomo.
Temen lagi kesusahan bukan peduli lu.
Coba kalau lu yang kesusahan.
Terus dicuekin, enak kagak?
Kopinya tumpah di meja gua.
Kan lu udah lihat gue udah keluar.
Ntar gua ke masjid.
Lah ya berangkat.
Kalau kagak bisa sampai besok kita di mari.
Silahkan duduk, Mas.
Udah lama jadi sales?
Baru juga sebulan.
Lu nyetir jangan satu tangan dong.
Ternyata jadi sales itu.
Banyak sih yang mau beli.
Cuman paling yang jadi dikit.
Pernah nih saya lagi nawarin kayak begini.
Malah digodain.
Nggak taunya nggak jadi.
Ada juga nih mas yang mau deal.
Eh, ditelepon pacarnya.
Terus pacarnya cemburu sama saya.
Yang paling bikin kesel sih, Mas.
Ada yang sok sibuk.
Suruh ketemuan pagi.
Suruh datang siang.
Nggak taunya makan siang.
Lu dari tadi ngapa sih?
Garuk kepala terus.
Kayaknya kepala saya lagi ada kutuan.
Babe nggak nanya.
Waktu saya masih training.
Tapi itu juga dibantuin sama atasan.
Siapa namanya?
Sekarang aja cuma dia sales yang ngejar target.
Lu gak makan, Pur?
Mau ke mana lu?
Ya elah, Pok.
Pakai narik segala.
Biasanya juga ngutang.
Emang tadinya gue udah seneng banget.
Eh, kagak taunya lu mau kabur kagak mau bayar.
Saya ngomongnya jadi ngelantur.
Suruh buat kue tanisnya besok.